Selamat malam, Jenderal Gatot Nurmantyo adalah nama yang tak asing bagi kita.
Ia seorang mantan Panglima TNI yang belakangan cukup intens hadir dalam sejumlah pemberitaan di ranah politik.
Betapa tidak, jauh hari sebelum purna tugas sebagai Panglima, sejumlah survei mencatatkan nama Jenderal Gatot.
Masuk dalam jajaran kandidat yang dinilai berpotensi baik sebagai calon presiden maupun sebagai calon wakil presiden di Pilpres 2019.
Situasi yang kemudian dikait-kaitkan dengan serangkaian peristiwa kontroversial dari manuver sang jenderal saat menjabat Panglima TNI.
Benarkah Jenderal Gatot telah menyiapkan langkah memasuki gerbang politik praktis?
Malam ini kami hadirkan mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.

Menjadi prajurit RPKAD atau prajurit Kopassus atau komando gitu. Kenapa, Pak? Dulu ibu saya di Cilacap, rumahnya menjadi tempat berkumpulnya perwira-perwira RPKAD. Dan pada saat tingkat satu, saya memang dalam tulisan saya mengapa masuk ABRI waktu itu, cita-citanya apa? Memang cita saya ingin menjadi Panglima TNI, Panglima ABRI waktu itu. Gitu. Padahal sebelumnya nggak pernah kebayang. Kenapa ditulis di situ? Itu karena

itu gimana kok gimana saya ceritakan ngarang aja kamu akhirnya saya menikah kemudian berangkat

jam tujuh malam saya ketemu dengan istri dan anak saya kemudian saya merencanakan cuti dengan mencater
Waktu itu menipu panglima saya.

librasenjata ya ini saya inget ketemu kakaknya di tempat tempat kakaknya saya kasihkan tolong masuk

Jadi 2 kali 13 bulan. Tiga kali. Yang pertama 13 bulan. 13, yang kedua 13 bulan juga. Jadi selama 3 tahun Pak Gatot di tim-tim ya? Ada lagi, berangkat lagi. Berapa kali itu jadinya?
Jadinya saya 4 kali. 4 kali. Oke. Naik pangkat apa segala macam di medan perang itu?
Iya. Oke. Setelah pulang, singkat cerita, ketemu Pak Edi lagi nggak? Ketemu lagi, saya pikir orang-orang.
Gitu kan harus dilawan, dilawan dalam tanda kutip tuh. Begitu saya pulang yang ketiga kali.
Saya bilang, "Pak, saya pulang, yang pertama kali saya pengalaman pertama, yang kedua saya belajar, yang ketiga."
Saya sudah memperdalam pengalaman saya. Mohon saya berangkat lagi, Pak. Sekarang saya benar-benar.
Mempraktekkan semuanya. Jangan.
Gila nanti kamu. Kamu sekolah dulu. Nah, sekolah. Sekolah di tempat yang sama? Sekolah di tempat yang sama.
Habis sekolah kemudian saya Suslapa. Terus saya ini yang satu lagi.
Saya ditugaskan untuk membentuk latihan Puslatpur yang Diklatpur yang sekarang Puslatpur Baturaja.
Dan dia cerita, "Bapak habis berburu?" "Enggak, saya habis mengecek kesiapan tempat latihan."
Di situ adalah tempat latihan yang hanya orang-orang setengah gila yang bisa di situ. Tiba-tiba saya.
Ke sana, saya protes, datang Pak, saya merasa terhormat, tetapi apakah saya orang setengah gila Pak? Kenapa
Tempatkan di sana. Ya, kamu di sana dulu ya. Jadi saya orang pertama, pertama di sana. Gitu. Oke. Pasti banyak sekali.
Karir Bapak di.
Kemiliteran. Sampai batas.
Di mana kemudian Bapak menjadi panglima.
Belakangan kemudian orang.
Bertanya mengapa Pak Gatot.
Ini pensiunnya baru.
April, Desember sudah.
Panglima yang baru. Bapak bagaimana melihat itu?
Saya dicopot, orang mengatakan diganti.
Apa pun juga. Tetapi begini.
Perjalanan karya prajurit.
Itu sebenarnya satu tahun sebelum.
Itu ada masa persiapan.
Wajibnya demikian. Sehingga.
Sebenarnya sejak 1 April 2017.
Dalam backman saya.
Saya siap untuk berhenti.
Untuk digantikan oleh.
Panglima yang baru.
Serah terima jabatan.
Di bulan Desember.
Itu bonus. Karena?
April harusnya MPP.
Mei, Juni, Juli, Agustus, September.
Oktober, November, Desember. Jadi saya dapat bonus.
Bulan sebenarnya.
Kalau dikatakan saya dicopot.
Walaupun ini skala.
Biasa saja ya. Tapi di dalam.
Panglima yang baru itu disebutkan.
Melantik panglima.
Memberhentikan Jenderal TNI.
Penghargaan dan terima kasih. Itu dibacakan.
Jadi saya bukan.
Tapi kan itu gestur bahasa.
Kan nggak mungkin itu tidak disampaikan kan pasti kan.
Diberhentikan dengan tidak hormat, dicopot.
Berhentikan maksudnya tidak hormat menurut Bapak gitu.
Salahkah orang kemudian menganggap bahwa
Dengan Pak Jokowi.